Oh, waalaikumsalam. Ya udah hati-hati sayang ya. Salam. Hati-hati sayang. Kayaknya.
Sayang. Bisa istirahat? Bisa kok, Pak, sedikit. Handphone kamu.
Udah papa charge, udah penuh lagi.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
Kalau cuma teman, kamu gak akan mungkin nangis seperti kemarin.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
Dan selama papa ada, nggak ada yang boleh nyakitin kamu.
Udah dong, udah.
Dari kecil harus gitu.
Air mata kamu taruh rambut papa. Aku istirahat.
Lagi aja deh ya. Mau istirahat dulu. Papa keluar dulu ya. Iya. Halo. Di mana kamu? Mas Al. Di rumah papa.
Kamu gak mau nemenin suami kamu di
Rumah sakit. Buat apa juga aku di sana? Bukannya.
Kalau misalkan aku emang istri kamu, Mas.
Harusnya kamu hargain aku, Mas.
Terus kenapa kamu bilang sama Michelle kalau kamu gak mencintai aku, Mas?
Udahlah, Mas.
Kalau misalkan kamu gak cinta sama aku, Mas.
Di depan mataku aku gak apa-apa.
Ke orang lain, Mas.
Kamu gak cinta sama.
Aku.

dia selalu menjalankan keamanan
aku biarkan kamu buat apa punbag saidatnya
tapi kamu sudah tonja
dia sudah selesai
minta tuhan masih ada
Din.
oh ya ampun
Saya mau pulang hari ini, Dok.
Maaf Pak, Bapak belum boleh pulang hari ini.
Karena kami tidak bisa mengeluarkan pasien yang memang belum benar-benar sembuh.
Kondisi saya baik baik aja, Dok.
Pak, Bapak baru saja ditangani kemarin.
Dan jahitan Bapak juga masih baru.
Lagi pula Bapak belum benar-benar fit.
Jadi kami nggak mungkin membiarkan Bapak pulang dari rumah sakit.
Saya masih ada urusan yang harus saya selesaikan, dok.
Baik, Pak. Kami akan mengizinkan Bapak pulang.
Asalkan Bapak tanda tangan surat pernyataan.
Bahwa kalau Bapak keluar dari rumah sakit itu atas keinginan Bapak sendiri.
Jadi kalau terjadi apa-apa, pihak rumah sakit tidak disalahkan.
Bawa suratnya ke sini.
Baik, kalau begitu kami permisi dulu ya, Pak.
Ini saya baru jalan mau ke kantor.
Kamu jemput saya di Rumah Sakit Sejahtera ya.
Pak, Bapak di rumah sakit?
Ada apa, Pak?
Kamu jemput aja saya ke sini.
Nanti saya kasih tahu.
Eh, udah bangun kamu?
Papa kemarin cerita sekilas sama mama.
Al ada perempuan lain?
Papa bilang kamu ngeliat Al sama perempuan itu di ruang rawat.
Temannya Mas Al itu, Ma.
Kalau cuma teman, kenapa papa marah sampai kayak begitu?
Sampai kamu nangis terus dibawa papa ke sini.
Mungkin ini yang namanya karma ya.
Soalnya dulu ibu kamu itu kan pelakor.
Jadi sekarang kamu yang harus ngalamin.
Gimana?
Masa kamu mau kalah gitu aja sama perempuan itu?

Ya suami kamu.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
Terus pulang ke rumah papa mama.
terus pulang ke rumah papa mama
Kamu harus perjuangkan Al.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
Di mata Tuhan.
Dan di mata hukum.
Ngerti kan?
kita bisa berjalan
Ma.
makasih ya pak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
Saya harus keluar hari ini.
Biaya administrasinya sudah saya bereskan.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
Kenapa Pak Al bisa kena tusuk?
Bangun yuk, kita sarapan dulu yuk.
Kok gak mau?
Rena sembuh. A, udah pinter.
Gak bisa makan ya nak ya?
Aduh, kasihan banget.
Cus telepon Om Randy dulu ya sebentar ya.
Enak boboan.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
Pak Randy, ini Rena sakit, demam.
Iya, Pak Randy.
Kan di rumah gak ada siapa siapa.
Andin sama Pak Bos juga kan lagi di rumah sakit.
Ini Rena demam, gimana dong, Pak?
Tadi saya kasih makan, terus malah dimuntahin makannya.
Kamu jagain dulu ya.
Makasih ya Pak Randy ya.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
Kata suster sakit, Pak.
Dia demam dan muntah muntah juga.
Gimana ya, Pak?
Putar balik sekarang.
Kita pulang ke rumah.
Rena jangan sakit dong.
Rena jangan sakit.
Kasian banget.
Silahkan duduk, Pak.
Ya Bu, makasih.
Silahkan Bapak isi dulu buku tamunya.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
Saya datang ke sini dengan tujuan ingin menanyakan.
Anak yang beberapa tahun lalu dititipkan di panti asuhan sini.
Tepatnya bulan Desember 2017.
Gimana keadaan anak itu, Bu?
Apa masih di sini atau mungkin sudah diadopsi?
Kami tidak bisa memberikan informasi tentang anak-anak panti ke sembarang orang.
Tapi saya hanya ingin menanyakan.
Gimana keadaan anak itu?
Saya tidak bisa kasih tahu Bapak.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
Nanti mau anterin aku nggak?
Ke rumah Mas Al.
Kamu perasaannya udah tenang belum?
Kamu masih belum mau ya?
Jujur sama papa.
Ada apa sih?
Papa gak akan maksa kamu ya.
Papa bukannya melarang kamu untuk pulang ke rumah kamu.
Rumah tangga yang baik adalah pada saat ada kerjasama antara kedua belah pihak.
Bukan satu pihak aja.
Kalau kamu mau pulang.
Yang jemput ke sini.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
Papa mau lihat itu.
Gimana kalau sekarang?
Papa mau lihat nisan yang baru.
Aku ganti.

ganti baju kalian
wah dia lagi
Ngomel-ngomel lagi nih kalau datang sini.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
Jawab dong, jangan diem aja.
Saya kan orang deket, iparnya Aldebaran.
Jadi saya dipercaya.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
Lah, kok dia tahu?
Mbak Andin aja kayaknya nggak tahu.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
Itu kan adiknya Mbak Andin.
Ngapain ke sini lagi, ke sini lagi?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
Saudaranya Aldebaran.
Kok perasaan Kiki nggak enak ya?
Apa jangan-jangan dia mau bikin ribut lagi di sini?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
Di sini nggak ada yang namanya Roy, Mbak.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
Mbak ada keperluan apa di sini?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
Ya udah kalau gitu. Saya permisi ya.
Lah, dia main pergi.
Sial, udah gue bela-belain ke sini.
Gak dapet info apa-apa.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
Kenapa sih kalau ditanya itu selalu jawabannya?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
Pasti cemburu sama mbak yang tadi ya.
Asal Kiki tahu ya, tadi itu istrinya orang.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
Tuh kan, tuh kan, tuh kalau cemburu begitu tuh.
Iya, Mas Randy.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
Pak Al sekarang lagi sibuk.
Dan dalam masa pemulihan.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
Lebih baik lain waktu saya harus kasih tahu Pak Al.
Kalau saya sudah punya info pasti.
aduh kesel banget
Pak Bos udah balik.
Udah gak apa-apa, Pak Bos.
Masih demam, Pak. 39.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
Pak Bos baliknya dari rumah sakit nggak bareng sama Andin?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
Ini udah saya casin juga sekalian.
Sama pak bos.
Maaf, satu lagi, Pak.
Emak saya di kampung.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
Boleh, Pak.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
Iya, tapi emak saya juga butuh saya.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
Makasih ya, Pak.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
Bukan urusan kamu.
Saya mau pergi dulu ya.
Papa jemput mama ya.
Mir, tolong jagain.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
saya mau ke rumah andien soalnya
Biar saya yang nyetir aja, Pak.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
Buat periksa Rena.
Halo, bisa bicara dengan Dokter Tamara? Oh, lagi seminar di luar kota ya? Baik, terima kasih ya.
Halo, bisa dihubungkan dengan Dokter Alvin? Oh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tolong.
Sampaikan duka dari Pak Al ya untuk Dr. Alvin. Terima kasih.
Hubungin dokter anak siapa lagi ya?
Rena lagi sakit. Mbak bisa datang ke rumah Pak Al. Soalnya dokternya Rena lagi belum bisa semuanya, Mbak.
Oh, ya udah saya ke apartemennya Al ya buat periksa Reina. Oh iya ya, Bang Michelle kan taunya Pak Al.
Tinggal apartemen. Tapi masalah ini biar nanti aja dibicarain sama Pak Al. Pak Al pasti paham ini demi.
Kebaikan Reina. Bukan apartemen, Mbak. Ke rumahnya Pak Al di Pondok Pelita, Jalan Almanda 5. Loh, bukannya
Rumah itu udah dijual? Kalau itu nanti biar Pak Al yang jelaskan ya, Mbak. Oke, saya ke sana ya.
Mbak, tunggu. Mbak, saya mohon ya Mbak, sama Mbak. Mbak jangan cerita sama Bu Rosa kalau saya minta Mbak ke rumah Pak Al.
Oke. Terima kasih, Mbak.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
Tante, boleh nggak jagain mama dulu? Pasti dong sayang, bisa. Udah tenang aja ya.
Aku pergi dulu ya. Aku nggak ngerti, El. Semua orang terlibat sama kebohongan kamu. Dan aku pun juga.
Sekarang masuk ke kebohongan kamu. Ada apa sebenarnya ini? Ya udah, aku pergi dulu ya, Mas.
Tolong jagain Rena ya. Gue.
weta teteh heba ya assalamu'alaikum wa'alaikumsalam
Iya kan papanya lagi mau jemput mama.
Jadi sambil nunggu mama sampai sini, Rena harus makan dulu.
Kiki punya ide biar Reina mau makan.
Mas, kita pura-pura jadi mama papanya Rena lagi.
Daripada nanti dia nggak bisa makan, sakitnya makin parah loh, Mas.
Mas. Kita harus punya senjata jitu, Mas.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
Ini makanya Mas Al.

Kalau Mas Randy.
Setotalitas itu memerankan.
Mas Al itu.
Ampun, karena Kiki jadi.
Mbak Andin gitu, Mas. Rena sayang.